Om, di bengkel ini bisa setting balap?
Kalau masalah setting tempat.
Ieu. Ah, eta kasih Abah.
Kalian ikut balap?
Ntar sih Om tanggal 23 di Sentul.
Wah, seru banget dong.
Tapi sayang tanggal segitu aku lagi balap di Bali.
Kalau mukanya seperti inilah.
Pasti ada maunya, Bah.
Mau ngajak Neng Sri jalan-jalan, Bah.
Abah kan selaku tuan rumah.
Gitu banget teh.
Orang jatuh cinta mah.
Mukanya tidak ada yang melas.
Orang yang sedang jatuh cinta teh.
Yang dihajar bunga atau bukan ini masalah.
Muka bangkai lagi.
Kamu ajak dah si Sri Wulan.
Sri, Neng Sri.
Makanya doain atuh, restuin saya ya.
Biar saya bisa bawa Neng Sri ke sini.
Penasaran ya pengen ketemu.
Iya, saya teh pengen.
Tahu.
Kalau udah lihat orang nama doain baru mau.
Saya berharap dia sebagai kembang.
Kamu kumbangnya.
Asal jangan kembang mayat aja.
Ya. Jadi jangan lupa ajak jalan-jalan beli cilok sama es nong nong.
Oh, siap, siap, siap, siap, siap.
Ya udah tuh.
Aja, Bah.
Nah, gini, bro.
Datang ke sini bukan mau ngajak touring.
Tapi gue mau ngasih tahu sekarang ini gue lagi buka.
Perguruan bela diri.
Wah, keren tuh bro.
Kapan-kapan boleh ikut ya.
Sekalian pergerakan badan sedikit.
Usaha kecil-kecilan, bro.
Nah, untuk promosi.
Secara Boy kan juara MMC itu.
Boy menjadi pelatih.
Bersama teman-teman yang ada di sana.
Kalau untuk urusan itu.
Kamu lagi sibuk nggak?
Oh, enggak kok, Pa.
Ini teman papa.
Dia kebetulan lagi buka perguruan bela diri.
Nah, dia mau minta pasang foto kamu di poster perguruannya.
Boleh sih, Pa.
Gak masalah kok. Wah, bagus kalau gitu, Boy. Kalau sekalian ngelatih, gimana, Boy? Aduh, Pa.
Ya kalau menurut Boy sih mau pasang foto Boy juga nggak apa-apa. Cuman kalau soal-soal.
Ngelatih bela diri atau apa, Pa. Kayaknya Boy nggak ada waktu deh buat itu. Lagian kan Boy itu.
Masih belajar, Pa. Karena Boy juga belum waktunya, Pa, ngajar-ngajar kayak gitu. Oh gitu ya, Boy. Ini.
Kebetulan Om Brojun lagi sama Papa di kantor. Kamu bicara langsung ya. Ini nih. Halo Om Jun. Aduh, maaf.
Banget ya Om ya. Soalnya saya tuh ngerasanya belum pantas buat ngajar-ngajar bela diri Om.
Wah, Om kecewa nih, Boy. Tapi nggak apa-apa, Boy. Om salut.
Hebat kamu. Sudah jagoan tapi tidak sombong, terendah hati. Oh ya, terima kasih, Boy. Foto dan
Posternya ya. Terima kasih banyak. Iya Om, sama-sama Om. Sekali lagi maaf ya Om ya. Ya udah. Assalamualaikum.
Di mana tuh teh? Jatinegara. Jatinegara. Aya 15 nya. Iya. Beda warna. Abah, om-om semuanya. Sini. Minum dulu.
Dari tadi sini. Ngopi dulu, Abah. Nanggung bentar. Habis tuh. Udah habis. Sok habisin, Neng. Udahlah, nggak usah disiap-siapin. Udah kita mau udah gede inilah.
Tenang, Bang, mas saya. Jangan abah, nih. Ini si Neng yang buat sendiri, Abah. Neng yang buat ini.
Neng, Neng mah pintar pisan, ya, ngurus kita semua. Enak banget kalau jadi suaminya, pasti keurus semua sama Neng. Eh, suami-suami main-main kamu teh.
Masih kecil sih, Neng, nggak usah mikir-mikir suami-suami lah.
Bangga kita sama si Neng, pintar masak, ngurus rumah, ngurus abah, ngurus kita semua di sini emang gampang. Bah, kue nu kieu teh hese di jeuna. Nah, tinggal satu. Benar, bah. Itu.
Makanya kalau dipikir-pikir kasihan si Kemot punya mitoha, calon mitoha ini kayak begini. Iya. Saya dengar itu tadi teh ya. Punten, Bah.
Om, di bengkel ini bisa setting balap?
Oh, kalau masalah setting tempat.
Kieu. Ah, eta kasih Abah.
Kalian ikut balap?
Ntar sih Om tanggal 23 di Sentul.
Wah, seru banget dong.
Kok kalian kenal ya?
Siapa sih yang gak kenal kamu?
Cara kamu pembalap terkenal gitu.
Wah, asik banget lu, Ray, bakal balapan di Bandung.
Kita juga bakal nonton ya.
Oh, tapi sayangnya si Neng teh.
Tidak ikut balapan.
Ih, Raya kan jago banget, Om.
Tahu tuh si Abah.
Neng, Abah teh bukan ngizinin.
Abah tidak mengizinkan teh karena Abah teh sayang sama Neng.
Kalau Abah sayang mah dibolehin.
Kok malah ngelarang?
Eh, ya budak teh.
Rasa kasih sayang orang tua itu ke anak tidak harus dengan menuruti keinginan si anak.
Tapi kadang juga kita harus melarang demi kebaikan anak itu sendiri.
Kita baik-baik aja kok, Om.
Lagian orang tua aku malah bangga aku ikut balapan.
Aku disuruh latihan tiap hari biar bisa hebat kayak Raya.
Ya itu kan orang tua kamu.
Kalau saya cara mendidiknya beda.
Kalau memang tidak cocok ya tidak apa-apa.
Di sini tidak menerima setting balap, maaf ya.
Mungkin bisa cari di bengkel lain.
Eh, Abah Rama mah paling jago nyeting motor.
Oh tidak, saya mah tidak bisa.
Shut up kamu, shut up.
Yaudah deh, kalau nggak bisa kita cabut dulu yuk.
Ray, sukses ya.
Tapi Ray, aku sih pengennya kamu tetap ikutan.
Secara aku bakalan bangga banget bisa satu track sama kamu.
Secara kamu tuh udah punya nama besar.
semoga kamu diberi kemampuan
ya sudah deh kita pamit dulu ya
Izinin.
Yaudah deh, kita pamit dulu ya. Ya, sok Neng. Thank you ya.
Neng, jangan ngikutin gaya-gaya mereka nih, Neng.
Anak-anak yang suka melawan orang tua itu tidak baik, tidak benar.
Pada zaman Abah kalau ngelawan orang tua udah pada jadi batu.
Kali di jalan naik motor jadi batu.
Zaman dulu mah Abah mau balapan motor seselumputan, betul tidak? Betul.
Kan biar tidak dicarekan.
Tapi Abah, yang namanya ngumpet-ngumpet itu gak baik.
Itu sama aja kayak ngebohongin orang tua.
Kalau misalkan sekarang Neng ngumpet-ngumpet gitu berarti Neng kayak ngebohongin Abah dong.
Dosa Abah.
Iya, Neng, benar, benar.
Belum apa-apa udah ketularan sama anak-anak yang suka ngelawan orang tua.
Namanya teh cerdas, pintar, Bah.
Bingung liburan mau ke mana.
Yaudah, ikutan yuk.
Nih, gue rencananya hari ini mau ke butik.
Terus juga gue pengen nyari baju.
Ditemenin sama Megan sama Cindy juga.
Lo ikut aja udah daripada gak ada kerjaan.
rendah renggak aja sih
baik kan tadi ethos
bagaimana ini ini contohnya